Nenek viral yang berjuang menyelamatkan cucunya dengan berpegang pada batang pohon saat bencana banjir di Gowa, Sulawesi Selatan akhirnya meninggal dunia.
Perjuangan sang nenek pun meninggalkan rasa haru di tengah keluarga.
Nur Jannah Jalil, nenek yang viral setelah berjuang menyelamatkan sang cucu yang berumur 2 tahun.
Walizia Muhammad Nur saat bencana banjir menerjang perumahan Sigma Royal Park Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan meninggal dunia.
Kamis 24 Januari 2019 lalu.
Nenek yang berusia 50 tahun ini meninggal di ruang UGD Rumah Sakit Umum Daerah Syekh Yusuf, Sungguminasa, Gowa, sehari setelah menyelamatkan sang cucu.
Sebelumnya, Nenek Nurjana sempat mendapatkan perawatan di sebuah puskesmas. Namun karena keadaannya dinilai sudah membaik, ia diperbolehkan pulang.
Saat terjangan banjir datang, Nenek Nurjana bersama putri dan cucunya terpisah dari rombongan saat sedang dievakuasi sejumlah penghuni perumahan.
Orang tua dari sang cucu, yakni Nur Fadiansah dan Zarah Alfiani, saat itu tidak ada di rumah karena sedang bekerja.
Selama banjir menerjang selama 3 jam, Nenek Nurjanah tidak pernah melepaskan sang cucu meski sempat terpisah dari putrinya karena arus yang deras.
Kejar air. Oh, dikejar air pada saat Iya, jadi belum beberapa menit itu sudah air sudah sampai di leher. Iya.
Waktu saat dia mau mendekat ke pohon itu, nah, dia cerita, belum sampai di pohon, air semakin naik.
Jadi dia kasih naik itu cucunya di atas pundaknya, baru dia manjat.
Ketika berusaha menyelamatkan diri dan cucunya dengan berpegangan di sebuah batang pohon, Nenek Nurjanah pun diselamatkan oleh warga.
Foto viral yang sempat diambil oleh putrinya saat ikut berpegangan di pohon adalah upaya untuk meminta bantuan.
Diduga Nenek Nurjanah meninggal karena terkena serangan jantung dan sebelumnya sempat terlalu banyak menelan air berlumpur.
Jenazah Nenek Nurjana dikebumikan di kampung halamannya di Larompong, Palopo.
Zulkifli Nasir, Goa, Sulawesi Selatan.